Hingga pukul 7 Minggu malam waktu Arab Saudi,
Sebanyak 14.000 calon haji asal Indonesia yang terbagi dalam 35 kelompok terbang telah memasuki Madinah.
Banyaknya calon haji yang tidak lancar berbahasa Indonesia menjadi tantangan tersendiri bagi petugas.
Yang harus mampu menjadi penerjemah bahasa daerah.
Di luar tugas-tugas rutin sebagai panitia penyelenggara ibadah haji.
Petugas juga memanfaatkan kemampuan berbahasa daerah.
Untuk mengatur lebih dari 400 calon haji yang baru tiba dari Makassar.
Selain banyak calon haji yang kurang lancar berbahasa Indonesia,
Banyak pula yang baru pertama kali berpergian dengan pesawat.
Petugas bernama Muhammad Sadeli ini dengan sigap mengambil alih layanan informasi.
Untuk mengatasi kendala komunikasi dengan jemaah.
Pria yang sehari-hari bekerja di UPT Makassar ini berhasil mengarahkan jemaah untuk naik bus.
Pavilion 3 siap untuk menerima kedatangan jemaah dari kloter selanjutnya.
Ya kan kebetulan UPG 3 tergabung dari Kabupaten Sidrap dan Barru. Itu.
Apa?
Semua rata-rata orang Bugis.
Kebetulan saya orang Bugis dan kampung saya memang di Barru.
Jadi saya berinisiatif untuk mengambil alih ini tugas-tugas mereka.
Walaupun mungkin saya bukan di situ.
Tapi ya itulah kami ditugaskan untuk melayani jemaah haji dengan ikhlas.
Jemaah nggak lama menunggu di.
Inilah komitmen petugas haji sejak awal.
Mereka harus siap melaksanakan tugas lain dari luar tugas pokok.
Petugas wajib memberikan pembinaan, pelayanan, dan perlindungan terbaik kepada tamu-tamu Allah.